Di hati pelanggan. Ia mengaku inilah alasan.

Melayani pembeli. Bukan hanya pelancong, warga Yogyakarta juga turut antri. Dalam waktu 5 jam saja, gudegnya selalu habis, nyaris tak tersisa. Nggih, terus krecek, terus napa niku? Ayam. Nggih, kalih kalih dek tari. Dadosnya pinten? 50 nggih. Apa? Apa matur suwun. Nggih. Paring panjang umur, langsung. Amin. Gudeg Mbah Lindu diolah di rumahnya di Desa
Bengan Catur Tunggal Depok, Sleman. Ditemani anak kelimanya Ratiah, setiap hari Mbah Lindu tetap meracik dan memasak gudeg, sementara Ratiah hanya membantu menyiapkan bumbu.
Bumbu-bumbu yang akan dimasak. Angge bumbune enten brambang, bawang, tumbar, gula, uyah ampun napa kambil. Ini enom. Gudeg bagi Mbah Lindu bukan hanya sekedar masakan tradisional biasa.
Gudeg telah menghidupi Mbah Lindu dan kelima anaknya hingga kini.
Dari raut wajah tua Mbah Lindu, tersirat keinginan agar generasi mendatang ikut melestarikan gudeg.
Makanan tradisional bukan hanya mampu menjadi penopang perekonomian warga Yogyakarta.
Di pasar tradisional seperti ini, penjual bahan baku gudeg turut merasakan imbas dari semakin majunya bisnis gudeg di Jogja.
Tuyi misalnya, penjual gori di pasar Demangan ini banyak diburu warung-warung gudeg di Jogja.
Tui sudah 32 tahun menyuplai kebutuhan gori pedagang gudeg di Yogyakarta.
Dalam sehari, Tuye mengirim sedikitnya 2 kuintal gori ke puluhan pedagang gudeg di pusat kota Yogyakarta, termasuk Gudeg Mbah Lindu.
1 kilogram gori berharga Rp10.000.
Namun sangat disayangkan, petani gori di Yogyakarta semakin sulit ditemui.
Alhasil Tui harus mendatangkan gori dari Prembun Kebumen.
Gori dari Kebumen ini memiliki kualitas yang lebih baik daripada gori Yogyakarta.
Gori Kebumen lebih lembut dan lebih mudah kering ketika dimasak.
Kan kelihatan niki, Mas, kulite ngeten.
Menawi arang-arang mboten sae.
Arang-arang mangke sepuh.
Itu udah kelihatan dari luarnya udah kelihatan kalau halus.
Nggak brocel-brocel itu udah kelihatan seperti ini.
Kalau brodel seperti ini kan udah bagus, Mas.
Ini kan sudah kelihatan bagus. Bagus.
Kalau brocel ya gini. Oh. Kalau brocel. Kalau nggak brocel kan halus seperti ini. Oh. Boten saged didamel nggih.
kalau brocel ya begini

Rasa gudeg semakin lengkap, berpadu dengan makanan.
Dipengaruhi oleh bahan baku utama yang berkualitas.
Yaitu gori atau nangka muda.
Santan, bawang, dan cabai.
Sebagai bumbunya, gudeg menggunakan.
Berbagai rempah-rempah seperti ketumbar.
Laos, dan kemiri.
Gudeg terkenal sebagai.
Jejak rasa manis ini dapat diselisik.
Melalui babakan sejarah wilayah-wilayah Jawa.
Sebelum Indonesia merdeka.
VOC banyak mendirikan pabrik gula.
Di Pulau Jawa. Salah satunya.
Pabrik gula Padokan di Yogyakarta.
Usai Indonesia merdeka.
Pabrik gula Padokan diambil alih oleh
Hamengkubuwono ke-9 dan berubah nama.
Menjadi pabrik gula Madukismo.
Kemudahan masyarakat untuk.
Mencapai atau membeli.
Untuk mendapatkan gula itu.
Nah, dari situ.
Terbangun secara fisiologis.
Masyarakat Jawa Tengah itu.
Cikal bakal gudeg.
Terekam jelas sejak era perpecahan.
Kerajaan Mataram menjadi dua daerah.
Yaitu Surakarta dan Yogyakarta.
pada tahun seribu tujuh ratus lima puluh lima
Peristiwa ini lazim disebut.
Dengan perjanjian Giyanti karena.
Perjanjian ini dilakukan di Desa Giyanti.
Setelah Kerajaan Mataram pecah,
Pembangunan kota Jogja dimulai setahun kemudian.
Berbarengan dengan pembangunan kota Yogyakarta.
Saat itulah masakan gudeg lahir.
Para prajurit Mataram yang berjuang.
Membangun kota Yogyakarta pada saat itu.
Memasak masakan dengan bahan.
Yang ada di sekitarnya, yaitu.
Kelapa dan nangka muda atau.
Orang Yogyakarta menyebutnya gori.
Di hutan itu ternyata banyak pohon kelapa.
Nah, karena setiap hari yang bekerja di situ.
Itu ratusan prajurit Mataram.
Maka mereka berusaha membuat makanan.
Dari apa yang ada di sekitarnya.
Termasuk nangka dan santan kelapa.
Dibuatlah masakan yang terdiri atas.
Buah nangka muda dan santan kelapa.
Yang tentunya dibumbui dengan bumbu yang
Paling sederhana yang ada di hutan.
Yang dibawa oleh mereka ke hutan.
Nah, jadilah santan, garam dengan kelapa.
Santan, garam, dan nangka muda itu.
Di dalam panci-panci yang besar sekali.
Karena itu pada waktu memasak.
Supaya tidak terjadi pemanasan setempat.
Itu harus diaduk terus-menerus.
Lah, pengaduknya itu karena pancinya sangat besar.
Pengaduknya juga besar sekali seperti dayung perahu.
Nah, karena itu pekerjaan mengaduk itu.
Itu kalau bahasa Jawa ngudeg.
Nah, kalau itu ditulis dalam aksara Jawa.
Itu menjadi hangudeg.
Nah, karena hangudeg itu lama kelamaan.
Masakannya itu disebut masakan gudeg.
Dengan demikian gudeg itu memang asli Yogyakarta.
Syahdan, saat Kerajaan Mataram masih ada,
Gudeg juga menjadi sajian bagi tamu kerajaan.
Dokumen tertulis terdapatnya hidangan yang disebut gudeg.
itu ada di dalam hutan
Itu ada dalam Serat Centhini.
Pada waktu tokoh yang disebutkan dalam surat Centini.
Itu bertamu ke daerah Klaten.
Itu di situ disebutkan.
Suguhannya itu adalah hidangan yang disebut gudeg.
Nah, jadi pada waktu itu.
Memang gudeg sudah dikenal luas di kalangan masyarakat Yogyakarta dan sekitarnya.
Gudeg memang bukan lahir dari elit bangsawan.
Namun keberadaan Kerajaan Mataram pada saat itu.
Turut mempengaruhi perkembangan dan cita rasa gudeg Jogja.
Gudeg Manggar misalnya.
Konon, gudeg ini merupakan racikan dari Putri Panembahan Senopati.
Yaitu Roro Sekar Pembayun.
panembahan senopati adalah pendiri sekaligus kota
dan penjagaan kota
Adalah pendiri sekaligus Sultan Mataram Islam pertama.
Selain disediakan oleh para juru masak keraton.
Dalam perhelatan dan jamuan tertentu,
Keraton Ngayogyakarto Hadiningrat juga kerap memesan ke beberapa restoran.
Sebagai penyedia menu gudeg Manggar.
Berdiri sejak tahun 2004.
Restoran ini menjual menu masakan yang lazim disajikan di keraton.
Maupun tamu-tamu Keraton Yogyakarta.
Gudeg Manggar menjadi menu utama yang disajikan kepada tamu-tamu sultan.
Ketika ada acara di Keraton Yogyakarta.
Khususnya di era Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 ini.
Setiap pernikahan putri-putrinya.
Itu pasti dimunculkan gudeg Manggar.
Dimakan pribadi atau untuk
Untuk jamuan tamu-tamu.
Bahkan sampai sekarang pun.
Apabila Sri Sultan Hamengkubuwono X menerima tamu.
Baik di Keraton Kilen atau di mana.
Maupun Gusti Kanjeng Ratu Hema.
Itu gudeg Manggar selalu banyak disajikan.
Karena memang ya rasanya juga mungkin masuk di segala kalangan.
Karena orang kalau mengenal gudeg.
Wah, gudeg ini manis, tapi kalau gudeg Menggar enggak.
Nah, itu demikian.
Sehingga ini juga upaya bahwa variasi makanan yang di Jogja itu buka.
Not only gudeg yang dikenal itu aja.
Paling menyolok ada pada bahan dasar yang digunakan.
Yaitu bunga kelapa atau manggar.
Selain itu, rasa gudeg Manggar lebih gurih dan tidak terlalu manis.
Ya, dari bahan bumbu-bumbunya.
Sebenarnya ada satu yang berbeda dengan gudeg yang dikenal oleh masyarakat sekarang ini.
Kalau gudeg nangka.
Atau gori ya.
Itu dekat direbus dengan bumbu yang hampir sama.
Ada gula, ada bawang, brambang, dan sebagainya.
Nah, tapi di Gudeg Manggar ini.
Itu bersama dengan ingkung ayam.
Sehingga akan muncul gurih.
Nah, itu sangat berbeda sekali.
Karena kaldunya. Tapi di gudeg biasa nggak ada. Sesungguhnya gudeg telah menjadi bisnis santap.

Menopang perekonomian daerah karena menggunakan bahan-bahan tradisional yang tidak perlu diimpor dari luar negeri.
Deretan warung gudeg di daerah Wijilan, Jogja contohnya.
Sudah ada puluhan tahun lamanya.
Apalagi seiring majunya pariwisata Yogyakarta, warung gudeg di sini tak pernah sepi pengunjung.
Sebagai sebuah makanan tradisional, bisnis kuliner gudeg mempunyai sifat yang luas.
Harga yang terjangkau dan makanan.
Pendamping yang bervariasi membuat gudeg menjangkau banyak konsumen.
Secara ekonomi, gudeg itu juga makanan yang luwes.
Karena bisa dibeli dari harga yang paling murah sampai harga yang paling mahal.
Contoh di dalam gudeg itu ada tahu, ada tempe, ada telur, ada ayam.
Kalau nggak punya uang, beli nasi gudeg sama areh sudah bisa masuk.
Sudah lengkap untuk dimakan.
Kalau punya uang tambah tahu atau tempe.
Punya lagi tambah telur.
Punya lagi tambah ayam.
Sehingga lalu segmen pasar gudeg ini itu menjadi luas sekali.
Dari kelas yang paling ekonomi lemah hingga orang kaya semuanya bisa makan gudeg dan bisa beli gudeg.
Good then.
mereka bisa membeli gudeg
mereka bisa membeli gudeg
Perkembangan gudeg dipengaruhi juga dengan pendirian Universitas Gajah Mada di Yogyakarta.
Disusul kampus-kampus lain.
Predikat kota pelajar dan populasi mahasiswa di Yogyakarta.
Membuat pedagang gudeg melihat ini sebagai lahan bisnis kuliner yang menjanjikan.
Waktu itu transportasi kan tidak seperti sekarang majunya. Nah, lalu apa yang terjadi? Lalu orang-orang, terutama para penjual gudeg.
Pengusaha gudeg itu berpikir gudeg yang awet itu yang bagaimana?
Nah, dari sisi ilmu pangan, airnya harus dikurangi.
Karena itu lalu timbullah gudeg kering.
Yang dibawa para mahasiswa yang mudik untuk sementara.
Nah, lama-lama pada tahun 70-an.
Pemerintah mengembangkan pariwisata.
Akhirnya para wisatawan itu ada tuntutan membawa gudeg.
untuk menjaga kesehatan
Untuk cindera mata.
Nah, pada saat itu lalu timbullah ide untuk mewadahi gudeg itu.
Di dalam wadah-wadah yang baru dibuka pada saat sampai di tempat cindramata itu dibawa.
Gudeg mengalami banyak perkembangan rasa hingga keberadaannya kini dikenal luas.
Orang Jogja mengenal sedikitnya ada tiga jenis gudeg dengan cita rasa yang berbeda.
Namun tetap nikmat di lidah.
Yaitu gudeg kering, gudeg basah, dan gudeg manggar.
Gudeg memiliki nilai gizi yang tinggi.
Selain itu, gudeg juga mampu mencegah kanker kolon.
Kandungan gizi yang terdapat pada gudeg ialah kalsium.
Fosfor merupakan zat gizi mikro yang dibutuhkan oleh tubuh.
Untuk menunjang kesehatan.
Sedangkan kalsium sangat berguna untuk menyusun kekuatan rangka tubuh manusia.
jogja kata semakin megah
jogja kata semakin megah
Ada suka baru dalam rindu.
Yogyakarta semakin megah.
Deretan hotel dan restoran cepat saji berdiri kokoh di tengah pusat kota Yogyakarta untuk menunjang kebutuhan wisatawan.
Di balik gempuran zaman yang kian modern, kuliner Yogyakarta masih legit di hati penikmatnya.
Kesetiaan Mbah Lindu dalam melestarikan makanan tradisional Yogyakarta adalah cermin.
Bahwa masakan tradisional bukan hanya mampu mengenyangkan, tetapi juga memajukan perekonomian dan memberi sentuhan identitas Yogyakarta.